Cak dan Yu Gresik, mari jalan-jalan ke wisata alam Gosari. Destinasi wisata yang lebih dikenal
Dengan Wagos ini berada di Gresik Utara, tepatnya di Desa Gosari, Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten.
Gresik, Jawa Timur. Siapa sangka wisata alam seluas 400 meter persegi itu dahulu merupakan lahan yang dipenuhi
Ilalang loh. Agar lebih bermanfaat, pada 2017 pemerintah desa setempat menyulapnya dengan
Ditanami bunga berwarna-warni yang didatangkan langsung dari Kota Batu. Ini baru pertama kali.
Kesan pertama sejuk sih ini. Saya suka karena banyak sekali bunga-bunga, tanaman juga. Tak cukup.
Di taman-taman bunga, jika masih ingin menjelajah Wagos, ada wahana air dan berkuda bersama jaran.
Uniknya, sebelum melayani pengunjung, joki akan sungkem atau sujud dahulu di depan sang.
Majikan. Setelah itu pengunjung diajak mengelilingi area Wagos. Saat libur sekolah, jumlah pengunjung
Objek wisata Wagos mencapai 3.000 orang. Sedangkan pada hari besar jumlahnya bisa naik 4 kali.
minimal semuanya dip lifelong
Hari biasa. Sementara itu, harga tiket masuk pada

Penerjun paralayang yang datang dari berbagai daerah diwajibkan mengenakan kostum tokoh perwayangan mulai dari Dewi Sinta, Punakawan, Gatot Kaca, hingga Anoman.
Para penerjun paralayang profesional ini beraksi dari Bukit Giri Sembung, kawasan perbukitan Menoreh, Kecamatan Kalibawang di ketinggian 490 meter.
Meski mengalami sedikit kesulitan, satu persatu mendarat di lapangan Borok, Kecamatan Kalibawang yang berjarak 1,9 km dari lokasi para layang.
Ketika mendarat pun penerjun kerap unjuk diri dengan menari.
Tapi ya seru sih karena punya pengalaman baru, karena ini baru pertama kalinya saya pakai baju gini. Terus ya seru aja, terus pertama kali juga terbang di sini.
Dinas Pariwisata setempat mengatakan festival yang dikemas dengan unik ini menyampaikan pesan Yogyakarta yang sangat kental dengan nilai budayanya.
Nantinya sensasi terbang paralayang akan dibuka untuk masyarakat umum.
Wah, bertambah nih daftar destinasi di kota gudeg.
Tim Liputan, CNN Indonesia.